Sebuah rumah yang menjadi gudang penyimpanan minuman keras di Jember Selasa sore digerebek oleh polisi.
Hasilnya, ratusan liter minuman keras siap jual disita petugas.
Minuman keras jenis arak Bali ini rencananya akan dijual di malam pergantian tahun baru.
Salah satu pemilik rumah di Jalan Manggar 2 Jember ini panik saat polisi dari sektor Patrang menggerebek dan meminta segera membuka rumahnya.
Dengan berbagai alasan, pemilik rumah sempat menolak permintaan tersebut.
Bahkan, ia mengaku jika rumah tersebut kosong dan akan dikontrakkan.
Polisi yang tak percaya langsung memeriksa rumah dengan melihat melalui jendela.
Ternyata di dalam rumah masih penuh dengan perabotan.
Apalagi petugas melihat lampu dan kipas angin masih dalam kondisi menyala.
Pemilik rumah yang semakin ketakutan akhirnya mengaku jika rumahnya dijadikan tempat penyimpanan ribuan botol minuman keras jenis arak Bali.
Tidak sampai 1 tahun.
Itu siapa? Yang bantu siapa di sini? Yang
Tidak ada, tidak ada yang bantu.
Ya Anton itu cuma. Yang tahunya saya kan ini miliknya Anton, Mas, bukan punya saya.
Selain menemukan ribuan botol minuman keras siap jual.
Polisi juga menemukan empat.
Liter arak Bali dalam kemasan 16 jerigen.
Rencananya arak Bali yang dipasok dari Bali ini akan dijual pada malam pergantian tahun baru.
Melakukan penggeledahan dan didapati kurang lebih 16 drum arak yang dioplos.
Kemudian ribuan botol yang isi arak.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Pemilik rumah dibawa ke kantor polisi untuk proses hukum lebih lanjut.
Sementara 400 liter arak Bali disita petugas sebagai barang bukti.